Sarip nggak ngerti, Pak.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
Tapi juga makanan otak.
nah rumah juga bukan sekedar makanan perut
Makanan batin, siraman rohani. Nah, rumah juga bukan sekedar
Dapat kita tinggali.
seperti itu saja
Tapi harus membuat kita betah.
Sehat dan aman.
Cara untuk mendapatkan kehidupan yang bermutu seperti itu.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
Itu yang namanya.
Bekerja dan berusaha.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
Pak Pur mengerti sudah usaha saya. Enggak.
Lalu kira-kira apa langkah saya selanjutnya, Pak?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
Tingkatkan taraf hidup Anda.
Tanamkan sebagian modal untuk meningkatkan kemampuan Anda.
Ada seorang peminta-minta, Pak.
Duduk di depan rumah kita.
Boleh dia saya berikan makan siang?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
Bagaimana, Rip?
Sudah dibuatkan makan siang untuk peminta-minta itu.
Dia masih sibuk, Pak, dengan urusannya.
Sehingga makanan yang Sarip buatkan juga belum disentuhnya, Pak.
Sibuk. Sibuk kenapa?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
Kelihatannya dia sedang mencocokkan pembukuan dengan setumpuk uang di tangannya, Pak.
Kalau begitu, tamu kita kali ini konglomerat dong.
Tapi lihat saja oleh Bapak kelakuannya.
Selamat siang, Pak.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
Bapak hentikan dulu pekerjaan hitung-menghitung ini.
Lalu makan siang dulu.
Anda persis si Eti sekretaris saya.
Selalu membenarkan saya makan siang kalau saya sedang memeriksa pembukuan.
Setiap pimpinan selalu harus tekun memeriksa pembukuan perusahaan.
Sebab pimpinan perusahaan yang baik harus bertanggung jawab kepada pemegang saham, kepada karyawannya, dan kepada para pembelinya.
Di mana dulu Bapak bekerja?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
Tetapi saya mempekerjakan tidak kurang dari 100 karyawan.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
Cuma sekarang amblas.
Karena saya membeli.
100 hektar tanah dengan sertifikat.
Tetapi jangan khawatir.
Saya sekarang sedang bersiap-siap untuk membangun perusahaan baru.
Uang sudah saya siapkan.
Hanya tinggal cari lokasi yang cocok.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
Yang penting berapa lama dia bangkit kembali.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
Kalau kebetulan saya ada keperluan di kawasan.
Koneng. Cikoneng ini.
Oh ya, Pak. Nah, maaf, ini untuk sekedar pegangan. Oh.
Tidak perlu. Seperti saya katakan tadi, saya masih mempunyai setas uang untuk membeli 100 hektar tanah.
Berikanlah sedekah cuma kepada mereka yang membutuhkan. Begitu lebih baik.
Betul, Pak. Selamat siang.
Hampir lupa. Hampir lupa. Penting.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
Kalau Bapak ada keperluan.
terima kasih pak
Silakan hubungi saya. Terima kasih.

Dia tidak siap ditinggalkan oleh hartanya.
Tapi kelihatannya dia bahagia.
Ya, dia hidup dalam.
dan kertas korban
Uang. Biasanya Bapak memberikan mereka sarung dan menyuruh mereka sholat.
Ada orang-orang yang tidak diwajibkan menjalani.
apa yang disuruh mereka lakukan
Apa yang disuruh atau dilarang oleh Allah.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
Orang-orang yang sedang tertidur. Ya. Dan mereka yang rusak akal pikirannya. Betul.
orang orang yang sedang tertidur
dan mereka yang ruksak kawit kiram